Pasti Pak Prabowo ingin merangkul semua pihak, ingin menurunkan tensi politik juga.
Beliau seorang negarawan ya, yang saya tahu, dan beliau kalah pun juga datang ke presiden dan wakil presiden pada saat itu.
Nah, sekarang beliau sebagai presiden terpilih diundang oleh partai besar seperti Nasdem, ya pasti beliau ingin bertemu dengan.

Prabowo dengan Pak Bang Surya.
Dan pasti akan dibicarakan dengan koalisi kan.